Petugas Kejaksaan Tinggi Nusa Tenggara Timur dan Kupang menjemput paksa.
Tersangka kasus korupsi jual beli aset negara yang disita dari PT Sigaret Kupang NTT.
Petugas terpaksa mendobrak pintu karena keluarga sempat menghalangi petugas.
Penjemputan paksa Paulus Watang, tersangka kasus korupsi jual beli aset negara.
Yang disita dari PT Sigaret di Kupang, NTT, Senin pagi berlangsung ricuh.
Di rumah tersangka di Jalan Pucang Anom, Surabaya.
Keluarga menghalangi petugas Kejaksaan Tinggi NTT dan Kupang.
Dengan alasan tersangka dalam keadaan sakit.
Paulus, tersangka kasus korupsi senilai 7,9 miliar rupiah, bersembunyi di kamarnya.
Petugas terpaksa mendobrak pintu kamar dengan linggis karena keluarga melawan.
Ketua RW Pucang Anom Surabaya mengatakan tersangka adalah tamu di rumah tersebut.
Karena tempat tinggal itu dihuni anak tersangka.
Petugas Kejati, NTT, dan Jawa Timur sudah meminta izin RW dan RW setempat.
Untuk menjemput paksa tersangka.
Sementara itu menurut Kepala Seksi Pidana Umum Orang dan Harta Benda,
Atau Kasi Oharda Kejati NTT, Paulus Watang ditetapkan sebagai tersangka.
Karena menjual aset negara tanpa skema lelang.
Ia bekerja sama dengan mantan Jaksa Kupang.
Secara patut. Selama 3 jam, petugas kesulitan menjemput paksa tersangka.
Namun Paulus bisa dijemput meski harus dirawat terlebih dulu di rumah sakit.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.